Hujan deras yang terus mengguyur Kabupaten Bandung Barat beberapa hari ini menyebabkan terjadinya pergerakan tanah di Kampung Cihantap, Kecamatan Sindangkerta, Kabupaten Bandung Barat pada Rabu malam.
Akibatnya puluhan rumah mengalami retak-retak dan terancam ambruk. Selain itu, akibat pergerakan tanah, salah satu tebing di kampung tersebut longsor.
Sekitar 48 rumah warga mengalami retak akibat terjadinya pergerakan tanah di Kampung Cihantap, Desa Puncaksari, Kecamatan Sindangkerta, Kabupaten Bandung Barat pada Rabu malam.
Hal ini terjadi sejak diguyur hujan deras yang terjadi beberapa hari ini. Selain mengalami retak di bagian dinding, juga terdapat beberapa bagian lantai rumah warga yang mulai terlihat amblas beberapa sentimeter.
Pergerakan tanah juga menyebabkan longsornya salah satu tebing di kampung tersebut.
Warga di lokasi kejadian mengaku khawatir jika ada pergerakan tanah susulan.
Pemerintah desa berupaya mengimbau agar warga mengungsi saat turun hujan deras karena dikhawatirkan bangunan rumah ambruk.
Kondisinya ya Mengerikan semua. Sama, Pak. Tapi masyarakat kan untuk meninggalkan rumahnya itu berat, di antaranya ada barang dan sebagainya itu. Tapi saya himbau supaya masyarakat itu jangan sayang sama barang, harus sayang.